Pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle yang akan digelar pada Mei mendatang tentu saja menarik banyak perhatian.
Tak terkecuali bagi para pelajar Indonesia yang sedang menuntut ilmunya di negara Inggris.
Sejumlah pelajar Indonesia di Skotlandia mengaku penasaran serta antusias mengikuti berita.
Tentang rencana pernikahan putra kedua dari Pangeran Charles tersebut.
Karena bagaimanapun juga pernikahan keluarga kerajaan akan menjadi tradisi perayaan.
Yang disambut secara meriah oleh masyarakat Inggris pada umumnya.
Royal wedding itu adalah sesuatu yang sangat membahagiakan bagi keluarga kerajaan.
Karena nantinya Pangeran Harry akan menikahi Meghan Markle.
Yaitu pada tanggal 19 Mei 2018 di St. George Chapel, Windsor Castle.
Sehingga pelajar di Indonesia yang berada di sini pun turut merasakan animo.
Yang luar biasa.
Karena mereka penasaran dengan royal wedding yang akan terjadi.
Menarik sekali ya, sebenarnya saya pengen banget untuk datang langsung ke London.
Tapi masih belum tahu untuk kepastiannya.
Tapi yang saya tahu sejauh ini, ketika kemarin saya jalan-jalan itu.
Banyak sekali di toko-toko souvenir itu menjual souvenir-souvenir.
Tentang pernikahan Pangeran Harry dan juga Meghan Markle.
Seperti piring dan sebagainya gitu, untuk menunjukkan bahwa.
Pernikahan ini akan segera dilaksanakan.